kepulauan pencabulan remaja enam belas tahun
16 tahun di Kabupaten Parigi Mutong, Sulawesi Tengah.
Dilaporkan pertama kali pada Januari 2020.
Namun, kasus ini baru diekspos oleh kepolisian Resor Parigi Moutong pada Mei 2023 ini.
Pencabulan terjadi di beberapa lokasi, di wilayah Parigi Moutong.
Sejak April 2022 hingga Januari 2022.
Para pelaku mengiming-imingi korban dengan berbagai imbalan.
Korban diimingi uang yang bervariasi dari Rp50.000 hingga Rp500.000.
Ada juga yang memberikan makanan, pakaian, serta pernah juga memberikan handphone kepada korban.
Polisi telah menetapkan 10 dari 11 orang sebagai tersangka.
Salah seorang di antaranya seorang kepala desa.
Namun polisi baru menahan 5 tersangka.
Lima tersangka lainnya masih akan diperiksa penyidik.
Polda Sulteng memastikan 5 orang sudah ditahan dan 5 orang lainnya masih diperiksa.
Adapun korban sementara dalam perawatan.
Penyidik sudah mengejar terhadap 5 pelaku.
Lainnya yang 5 kan sudah ditahan.
Lima lagi ini akan dijemput oleh penyidik.
Sementara kondisi korban juga sekarang masih dirawat di rumah sakit.
Dan kita minta juga dari ahli psikologi untuk memeriksa kondisi kejiwaan daripada.
Sementara itu, tenaga ahli pendamping hukum.
Unit Pelaksana Teknis Dinas Perlindungan Perempuan dan Anak.
Sulawesi Tengah, Salma Masri mengatakan.
Pihaknya tengah melakukan pendampingan hukum dan psikologi kepada korban.
Korban bisa dikatakan dari sisi psikologi.
Dia sangat terguncang, sangat mengalami tekanan psikologi.
Kemudian diperparah dengan situasi kesehatan yang terus memburuk.
Terus menjalani rangkaian pemeriksaan-pemeriksaan dan.
Untuk menentukan mengenai spesifik penyakitnya seperti apa.
Dan apakah dari keseluruhan rangkaian kesehatan itu.
Apakah memang akan dilakukan rangkaian operasi.
Korban pencabulan sendiri saat ini masih menjalani perawatan intensif.
Di salah satu rumah sakit di Palu.
Jafar Gebuah, Palu, Sulawesi Tengah.